Pasca ledakan gudang amunisi TNI di Ciangsana, Bogor, sejumlah anggota TNI dikerahkan untuk menyisir permukiman warga.
Penyisiran untuk mencari sisa-sisa amunisi atau bahan peledak yang diduga terlempar ke permukiman warga.
Saat warga diungsikan, petugas menyisir rumah-rumah warga untuk mencari sisa-sisa amunisi atau sisa residu bahan peledak.
Petugas menemukan selongsong amunisi yang diduga terlempar ke permukiman warga saat terjadi ledakan di gudang amunisi.
Ledakan di gudang peluru amunisi daerah atau Gudmurah Kodam Jaya di Bogor, Jawa Barat pada Sabtu malam mengagetkan warga.
Pihak yang berada di sekitar panik hingga berlarian menyelamatkan diri.
Ledakan yang terdengar beberapa kali disertai kobaran api terjadi sekitar pukul 6 sore.
Api baru padam pukul 3.